Selanjutnya, Saudara, dugaan penyiksaan bocah 8 tahun.
Saudara, seorang anak berusia 8 tahun di Samarinda diduga mengalami penganiayaan.
Yang dilakukan oleh ayah tiri korban.
Korban diduga kerap mendapat kekerasan dan juga dikunci di dalam rumah.
Bocah berusia 8 tahun ini ditemukan warga terkunci sendirian di dalam rumah kontrakan.
Di Sungai Pinang, Samarinda, Kalimantan Timur.
Tak hanya kondisinya yang lemas, di tubuh bocah ini juga ditemukan sejumlah luka.
Menurut warga sekitar, bocah ini memang kerap ditinggal sendirian oleh orang tua.
Dalam kondisi rumah terkunci dan hanya jendela yang terbuka.
Tak hanya dikunci, korban ternyata juga diduga kerap dianiaya oleh ayah tirinya.
Warga yang iba kerap memberikan makanan melalui jendela agar korban tidak kelaparan.
Saat dihubungi oleh ketua RT, orang tua korban berdalih.
Sengaja meninggalkan korban untuk menjaga rumah.
Anak itu memang suruh tunggu rumah gitu.
Tapi ya terbilang saya kan, tapi ya tidak wajar Bu.
Masa anak kecil kayak gitu ditinggal mulai jam 5.
Sampai jam 9.30 ini belum datang gitu kan saya.
Takutnya nanti pas ada apa-apa Bu bahaya kan tidak bisa keluar.
Tanya, kamu sering dipukul karena?
Ya kalau saya nakal ya mesti dipukul om, itu kan om sama saya.
Kenapa, Dek? Kasus ini kini ditangani Polsek Sungai Pinang.
Polisi telah menjemput korban dan memanggil kedua orang tua korban.